Adalah hari terakhir masa pendaftaran bakal pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Sebagaimana dijadwalkan kegiatan pendaftaran bakal pasangan calon presiden wakil presiden.
Itu dilakukan pada tanggal 19 sampai 25 Oktober.
Nampaknya ini sudah selesai, tidak ada gabungan partai politik lagi yang akan datang.
Karena memang partai politik peserta pemilu 2019.
Yang memiliki kursi atau memiliki suara.
Hasil pemilu anggota DPR pemilu 2000.
Sudah ikut dalam gabungan partai politik.
Mendaftarkan masing-masing bakal pasangan calon presiden dan wakil presiden.